Harus dengan kerendahan dan keridhaan.
Jangan karuan, karuan.
Kalau apa sendiri masih singkatan Cina Cau biasa, Cana Cagur.
U usaha. Ah, begitu.
Makanya emak kalau subuh-subuh udah sholat subuh, nyapu ngepel, emak teh udah bahagia banget.
Mak ini beribu-ribu terima kasih.
Atas bantuan semua orang.
Nenek, mana yang nenek rasakan sakit, Nek?
Sehari nggak mesti makan gitu.
kenapa kamu yang nggak makan
Kehidupan akan.
Selalu mengajar.
Di mana pun kita berada.
Kali ini.
Saya akan menggalinya di selatan.
Sunda.
Kabupaten Sukabumi adalah kabupaten terbesar kedua di Pulau Jawa setelah Banyuwangi.
Sukabumi sesuai dengan namanya, tanah yang disukai. Ketika kebun dan sawah yang memberi penghidupan bertemu dengan garis pantai Laut Selatan.
Sukabumi menawarkan banyak ajaran kisah kebaikan Tanah Pasundan, mulai dari budaya masyarakatnya hingga sosok inspiratif yang menguatkan.
Kampung Cisoka di Kecamatan Jampang Kulon menjadi tujuan saya kali ini.
Di tempat yang berjarak 3 jam perjalanan dari jantung kota Sukabumi ini, saya melihat salah satu praktik baik yang masih dilestarikan warga setempat.
Lagi botram, Neng.
siapa tuh bu
lagi bu teram neng
lagi bu teram
Keluarga gitu ini.
Ini warga semua desa Cisoka.
Saya boleh ikut?
Ada lalapnya buncis, sambalnya dua macam.
Emang sering begini, Bu?
Biasanya sebulan sekali.
Inilah tradisi orang Sunda.
Berkumpul, bercerita, dan menikmati hasil bumi yang melimpah.
Mereka menyebutnya botram.
Kegiatan berkumpul dan makan bersama ini dilakukan untuk mengungkapkan rasa syukur.
Yang saya lakukan bersama warga ini adalah perkumpulan rutin antar tetangga untuk menjaga.
Botram mengandung nilai mendalam.
Menjadikan siapa saja yang berkumpul sama rata dan sama rasa.
Tidak membedakan status sosial dan ekonominya.
Semua duduk sejajar, memakan nasi dan lauk pauk dalam satu wadah yang sama.
Saya mencari tahu asal muasal tradisi ini dari seorang sejarawan.
Botram yang dikenal juga dengan istilah bancakan adalah tradisi masyarakat di lingkungan agraris.
Kegiatan ini banyak ditemukan di Pulau Jawa yang kebanyakan masyarakatnya hidup dari sawah dan kebun.
Kalau dilihat dari etimologinya, ini kata bancakan berasal dari kata bancak ya.
Bancak ini adalah tampah atau wadah, kalau orang Sunda menyebutnya nyiru.
dari bambu ya, yang memang biasa dipakai untuk membersihkan beras yang baru dipanen.
Kemudian kalau untuk menyiapkan hidangan biasanya hidangan nasi beserta sayur dan lauk pauknya ini bisa dihidangkan dalam bancak ini ya.
Bancakan juga tidak punya pakem soal menu.
Seperti di tempat saya saat ini, mereka menyediakan nasi dan ikan bakar.
Sebab Jampang Kulon adalah dataran sawah yang berdekatan dengan Laut Selatan.
Namun di banyak daerah, menu bisa terdiri atas ketela, singkong, dan hasil bumi lainnya, tergantung kondisi lokasi. Sampai hari ini.
Apakah kemudian ada perubahan dari tradisi yang ada?
Karena kayaknya semakin ada modernisasi gitu ya Pak. Nah ini adakah perubahan nilai atau justru ini sesuatu yang baik gitu Pak?
Kalau transformasi jelas ya, bukan hanya masyarakat pedesaan atau masyarakat di wilayah perkebunan saja yang memang memiliki tradisi makan bersama atau bancakan ini ya.
Tapi sekarang sudah naik.
Ininya ya, statusnya bukan hanya di lingkungan masyarakat pedesaan.
Masyarakat kelas menengah atas pun sudah sangat familiar dengan tradisi bancakan ya.
Ada istilah-istilah lain seperti ngaliwet, ngabotram ya. Itu mereka sudah sangat familiar.
Botram adalah gambaran kebersamaan.
Nilai keseharian masyarakat kita.
Ini menunjukkan nilai kebaikan sejati tentang berbagi dan menjalin kerukunan.
Botram mengajarkan kepada kita bahwa kebaikan memang tidak butuh aksi yang besar.
Tetapi bisa dimulai dari hal yang sederhana.
Mbak, udah makannya, Mbak?
Ini apa bikin, beli sendiri?
Ini bikin, yang bikinnya di sana.
Bapatuban, daerah.
Bapak tuh benci Manggu. Iya.
Dengan kerendahan dan keridhaan.
Jadi kan karuan.
Kalau apa sendiri masih singkatan tina cau.
Cak Cagur.
Harus dengan kerendahan dan keridhaan.
Jadi kan karuan.
Kalau dapat sendiri.
Masih singkat.
Tina cau biasa.
Ke Desa Sukamanah, Kecamatan Cimanggu.
Bontek. Abah. Pulang. Ah, belanja apa?
Katanya di sini ada. Oh, macam-macam tadi saya dengar ya belanjanya. Ya.
Ya, sama lainnya.
Warna merah, warna hijau apa. Yang ada yang pamekah.
Apem apa namanya?
Apa pong.
Oh, bikin sendiri.
Enggak, neneknya yang buat.
Oh, jadi Abah yang belanja, si nenek yang bikin kue. Ya, begitu.
Nanti dijual.
Sudah 2 tahun terakhir, Tuban, pria 97 tahun ini.
Menjalani rutinitas membuat kue bersama istrinya, Irah.
Di rumah sederhana inilah mereka tinggal berdua.
Delapan anak mereka telah berkeluarga dan tinggal terpisah.
Meski masih terjangkau jaraknya.
Irah dan Tuban tak lagi muda.
Syukur kehadirat Yang Maha Kuasa dipanjatkan.
Sebab keduanya sehat.
Tak punya riwayat penyakit kronis apa pun.
Namun, Irah juga tak bisa menampik fakta.
Bahwa tubuh rentanya terlalu letih untuk melakukan pekerjaan ini.
Kue apem atau kue mangkok ini membutuhkan waktu pengerjaan yang lama dan tenaga ekstra.
Boleh ditaruh sini, Mak.
Terus ini ditunggu dulu.
Tunggu 3 jam.
Kue mangkok itu dikukus ya? Ya.
Dikukusnya berapa lama itu, Mak?
Sabaraha jam, 2 jam.
2 jam. Berarti bikin kue itu 3 jam.
Sama itu 2 jam, 5 jam, Mak.
Nggak capek, Mak?
Mau terus-terusan jualan apa pengennya mah enggak gitu? Pengennya mah diem di rumah. Pengen diem atuh. Nah,
Terus kenapa kok masih tetap jualan? Tetap cukup. Karena nggak cukup buat sehari-hari gitu. Nggak cukup. Iya. Jadi mau nggak mau tetap.
Jualan aja. Iya. Dalam seminggu, Irah membuat kue sebanyak 3 kali. Sekali pembuatan biasanya
Menghasilkan 150 hingga 200 buah kue mangkok. Untuk kue sebanyak itu, Irah tak bisa sama.
Sekali meninggalkan dapur. Satu dandang bisa mengukus sekitar 20.
Setelah 5 hingga 10 menit, Irah harus mengangkat kue-kue yang matang dan memasukkan adonan di cetakan.
Begitu terus proses bergantian hingga semua adonan termasak. Karena proses yang lama dan
Melelahkan itu, Irah biasa membuat kue sehari sebelum Tuban berjualan. Setiap satu kue dijual.
Hasil yang didapat dari berjualan dipotong dengan modal untuk membeli bahan.
Itu pun jika semua kue habis terjual. Toplesnya biasanya sekecil ini, Bah. Oh, yang besar lumayan. Keliling. Terus biasanya ini nggak kue kue gitu? Di usia Tuban yang hampir seabad, wajar rasanya jika ia tak
Lagi sanggup berjalan jauh untuk.
Keliling menjual kue. Tapi ia tetap menjalani pekerjaan.
Pekerjaannya dengan penuh sukacita. Kumaha nyanyinya? Kupa jeung pake si orang mah si orang mah leuweung. Kalau kupa kade pake si orang bebene deungeun. Wih. Urang ada. Kepada saya, Tuban bercerita, anak dan cucunya sudah sering menyuruhnya pensiun. Tanpa mengurangi rasa hormat,
Keturunannya itu, Tuban memiliki prinsip yang
Harus dengan kerendahan dan keridoan.
Jadi kan ladang urang jadi.
Dengan kesenangan hati.
Apa yang jalan-jalan teh.
Urang nyanyi gitu.
They enter one.
Upami dengan enap.
Si enap pasti ruwet.
Kenapa nggak diem aja di rumah?
Kan anaknya banyak.
Udah pada kerja.
Kan nanti ngasih Abah gitu.
Abah kok masih tetap jualan keliling gitu?
Diem di rumah aja nggak mau.
Calon-calon banyak lagi.
Anak sudah bukan punya lagi itu.
Ya ini mah.
Udah punya cucunya.
terus punya dua puluh enam
26. 26. Jadi mereka sudah kerja tapi keperluannya banyak.
Jadi Abah nggak mau apa ngerepotin maksudnya. Nah, begitu. Kalau.
Sendiri masih.
Singkatan tina cau.
Apa itu cau?
U na usaha.
Jadi kalau badan masih cager, Nah.
Jadi ini mau jualan begini sampai kapan?
Sampai nggak bisa.
Lagi.
Penggak Cangga.
Rezeki bagi Tuban juga terus mengalir.
Bukan saja dari mereka yang memborong dagangannya.
Beberapa pembeli memberinya uang lebih tanpa meminta kembalian.
Namun, tak jarang Tuban harus membawa pulang dagangan yang tersisa karena tidak laku terjual.
Tetapi Tuban tidak bersedih. Dagangan yang tersisa justru ia jadikan alat berbuat.
Kebaikan. Kalau jualan kue sering nggak habis nggak? Nggak kejual semua gitu? Oh, ambil lagi, ambil.
Sok dibagikan, dijariahkeun. Kalau enggak.
namun tak jarang tuban harus membawa pulang dagangan yang tersisa karena tidak laku terjual

sering gak habis gak gak kejual semua gitu
Siapa aja yang dekat.
Dan kamu
kalau gak habis dibagikan

akarnya ke dua puluh
Itu sisa 20, sisa 10, itu nggak habis. Terus dikasihin gitu aja nggak rugi si Abah.
Enggak. Kalau.

Begini yang asli.
Masih banyak juga.
Jadi nggak ruwet, hati nggak bebas.
Ti Gusti yang ngambil rincian gitu.
Biar banyak juga kue.
Terus akhirnya uang sudah cukup.
Jika sedang tidak berjualan keliling.
Tuban tidak berpanggung.
Tangan.
Ia memiliki sepetak sawah kecil yang ia kelola sendiri.
Inilah yang membuat saya salut dengan sosok Tuban.
Di saat hidup memberinya kesempatan untuk berleha-leha.
Tuban tetap memilih untuk terus berusaha selagi badan masih berdaya.
Berarti ini kerjaannya Abah.
Kalau selain jualan kue.
Untuk berhenti jualan.
Selain ngurusin sawah gitu.
Ada nggak kepengenan yang lain? Banyak.
Nggak pengen mau beli motor, beli mobil.
Paling rumah pun.
Besok yang kecil dari rumah.
Seperti sabun.
Jadi kepentingan sehari-hari.
Gitu. Sama yang penting sehat gitu ya, Pak.
Sosok Tuban banyak mengajarkan kepada saya bahwa kebaikan tak mengenal usia.
Kebaikan itu mungkin sederhana.
Berbentuk kerjasama suami istri.
Yang saling melengkapi di masa senja.
Kebaikan juga berarti kesanggupan kita untuk terus berusaha.
Selagi Yang Maha Kuasa masih memberi kekuatan.
Makanya mak kalau subuh-subuh udah sholat subuh.
Mate udah bahagia banget.
Mak ini beribu-ribu terima kasih.
Atas bantuan semua orang.
Budaya dan sosok inspiratif di Tanah Pasundan telah mengajarkan kebaikan kepada saya.
Gimana perjalanan dari Jakarta?
Namun, perjalanan di Sukabumi belum selesai.
Ini berarti kita mau ke mana nih?
Gita dan juga Katiha.
Itu ada Ibu Omin.
Nah, kita mau lihat nih, Kak.
Uang donasinya itu tuh udah dipakai apa aja.
Apakah ada perkembangannya selain
Kabarnya kan Mang Omin katanya membangun rumah baru.
Kita mau jenguk juga nih sekarang.
Kita lihat langsung rumahnya seperti apa ya.
Kabupaten Sukabumi menjadi saksi perjuangan wanita tangguh bernama Omin.
Ia adalah buruh harian pencari ikan sungai. Ada. Nggak ada sama sekali, Bu.
Omin juga melakukan pekerjaan lain untuk menambah penghasilan.
Wanita berusia lebih dari setengah abad ini berjualan sayur genjer dan masakan tutut.
Hal ini harus dilakukan sebab Aep, suaminya, sakit dan tak lagi bisa bekerja.
Aep mengeluhkan susah buang air kecil.
Sebenarnya mereka sudah terdaftar.
Sebagai anggota BPJS.
Namun biaya akomodasi dan transportasi menghalangi mereka berobat.
Hanya obat herbal yang bisa disiapkan Omin untuk suaminya.
Omin pun menjadi pencari nafkah bagi lima anaknya.
Rumah yang menaungi keluarga Omin juga jauh dari kata mewah.
Ketika hujan datang, air dengan leluasa menembus atap rumahnya.
Ibu benerin apa sih, Bu?
Ada yang bocor?
Ini memang ibu yang benerin ya?
Iya, keadaannya gini, Neng. Kadang-kadang ada sampah, kadang-kadang.
Eh, kaget.
Kadang gentengnya turun.
Oh iya bener, apalagi lagi musim hujan ya, itu pasti bocor sih.
Inilah wajah rumah Omin yang baru.
Harapan yang hanya berani diangan-angankannya kini telah terwujud.
Semua berkat tangan sahabat baik yang terulur untuk meringankan beban.
Di pundak Omin, sang ibu sejati.
Jadi sekarang Mak Omin apa kabar?
Alhamdulillah baik, Neng.
Alhamdulillah, semua keluarga, suami, anak-anak.
Alhamdulillah. Terus ada yang beda ya, Mak?
Kalau kita ke sini kayaknya beda dari yang tayangan kemarin.
Rumahnya ini baru direnovasi.
Kapan ini renovasinya, Mak?
Waktu itu lagi bulan puasa.
Terus apa bedanya apa, Mak?
Dulu satu lantai.
Udah rumahnya udah bukan dicerita.
Lagi dah, udah busuk gitu ininya.
Sekarang mama alhamdulillah.
Terus emak sekarang bahagia banget.
Mak kalau subuh-subuh udah sholat subuh.
Emak teh udah bahagia banget.
Mau kayak orang lain gitu, punya rumah.
Sekarang mama alhamdulillah.
Misalkan tidur di atas kasur.
Kalau dulu makan boro-boro.
Ya, alhamdulillah Mak, ini sudah terkumpul dari sahabat baik yang peduli sama Mak ya.
Dan semoga emak nanti juga perjuangannya semakin ringan ke depannya.
Karena nanti ada usaha lagi yang baru ya kan, Mak ya.
Dan ini semua sudah tersalurkan semua 100.
Dan alhamdulillah sudah banyak jadi rumah ya, Mak. Iya.
Barang-barang dan usaha yang baru.
Mak ini beribu-ribu terima kasih.
Atas bantuan semua orang.
Mohon maaf kalau ada kesalahan.
Gitu. Sampai kapan pun emak gak bakalan ngelupain kebaikan.
Kebaikan semua.
Tidak hanya rumah impian yang terwujud.
Omin masih sosok yang sama setelah menerima amanah kebaikan dari sahabat baik.
Ia adalah pejuang keluarga sesungguhnya.
Donasi dari sahabat baik dimanfaatkannya.
Sebagai tambahan modal usaha.
Berjualan opak dan baju keliling.
Donasi yang diterimanya tidak diterima begitu saja.
Tetapi juga untuk memperluas ladang kebaikan.
Lengkaplah kini pembelajaran kebaikan di tanah Pasundan.
Budaya orang Sunda, sosok pejuang sejati.
Menjadi pengingat bahwa kebaikan tidak perlu aksi besar.
Tetapi bisa dimulai dari hal yang sederhana.